Bercampur banyak air sehingga mengalami perubahan warna. Rupanya kondisi yang sama terjadi di sejumlah SPBU di sepanjang jalur Pantura. Sedikitnya petugas di 3 SPBU mengeluhkan soal Pertalite yang dikirim bercampur air dan tidak layak digunakan untuk kendaraan bermotor. Campuran air dalam Pertalite ini diketahui petugas SPBU setempat.
Saat melakukan prosedur uji sampling sebelum dimasukkan ke tangki SPBU.
Karena terlalu banyak mengandung air,
Pihak SPBU menolak kiriman Pertalite yang datang pada Jumat malam.
kiriman di pom dua belas lima empat enam dua tiga satu dua
Itu dilakukan sampling oleh pembongkar.
Ditemukan bahwasannya tercampur 5 liter air di.
Tangki BBM itu.
Kemudian saya selaku SPV.
Melakukan sampling lagi.
Tiga kali sampling masih belum bagus barangnya.
Kemudian saya buatkan berita acara dan dikembalikan ke depo langsung.
Untuk saat ini tindakannya dari depo tadi.
Pagi sempat konfirmasi.
Katanya segera untuk dilakukan penggantian produk gitu.
Pihak SPBU Siguh Waras menyebut.
Kasus pengiriman Pertalite bercampur air ini.
Baru pertama kali terjadi.
Adapun pihak Pertamina yang dihubungi melalui call center 135 mengaku.
Belum mengetahui kasus suplai BBM Pertalite yang bercampur air tersebut. Dion Fajar Arianto.